Konferensi tingkat tinggi G20 Summit yang berlangsung di Buenos Aires, Argentina 30 November hingga 1 Desember mendatang.
Berfokus pada perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Hal itu diungkapkan Wakil Presiden Jusuf Kalla yang mewakili delegasi Indonesia.
Berikut ini laporan Heranov Al-Bashir di Media Center G20 Summit Buenos Aires, Argentina.
Pertemuan G20 di Buenos Aires, Argentina merupakan pertemuan yang sangat ditunggu-tunggu.
Di mana berbagai persiapan sudah dilakukan termasuk kepala negara.
Ada 22.000 personel kepolisian ataupun pihak keamanan sudah dilakukan pengamanannya.
Sejak dari tanggal 28 November 2020.
Yang paling ditunggu-tunggu adalah pertemuan antara Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Bersama Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Di mana kita tahu bahwa perang dagang antara kedua negara ini menjadi perhatian akhir-akhir ini.
Kita tahu bahwa dengan pertemuan antara dua belah pihak.
Ini dapat mencairkan suasana atau meredam perdagangan yang masih bergejolak.
Kita tahu bahwa dengan adanya pertemuan kedua belah pihak ini setidaknya akan mempengaruhi juga.
Perekonomian global yang terjadi termasuk Indonesia.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan di Buenos Aires bahwa pihaknya menyatakan bahwa
Dengan dilakukannya pertemuan tersebut, setidaknya bisa meredam dan termasuk Indonesia.
Adanya perang dagang yang terus terjadi dan bisa diwujudkan dengan meredamnya suasana tersebut.
Dan Wakil Presiden Jusuf Kalla sementara itu juga menyatakan bahwa adanya ketimpangan atau kesenjangan ekonomi yang terjadi.
Ini juga berpengaruh.
Tidak hanya di Indonesia, juga di Afrika Selatan.
Maka dari itu, Jusuf Kalla berharap bahwa dengan kesenjangan ekonomi ini juga diperhatikan.
Dan dengan cara meningkatkan digital ekonomi.
Akan mengurangi ketimpangan yang terjadi termasuk di Indonesia.
Oleh karena itu Jusuf Kalla berharap bahwa pihaknya akan menekankan agar ketimpangan ekonomi ini bisa menurun.
Dalam ditingkatkannya adanya digital ekonomi yang terjadi.
Hal tersebut juga dikatakan oleh Menteri Kominfo.
Rudiantara kepada awak media yang berada di Buenos Aires.